Di mana sebuah pulau berada di Teluk Utara Banten.
Tepatnya di kawasan perairan utara Serang.
Kini bisa menjadi destinasi pilihan wisata Anda.
Hamparan pasir putih dan desiran ombak di Pulau Tiga.
Menjadi daya tarik para wisatawan.
Untuk menuju ke Pulau Tiga, pengunjung dapat berangkat.
Dari Pelabuhan Karangantu, Serang, Banten.
Perjalanan membutuhkan waktu kurang dari setengah jam.
Daratan kecil yang menjorok ke laut ini.
Menyimpan beragam flora dan fauna khas tropis.
Sesampainya di pulau, pengunjung dimanjakan.
Dengan panorama alam Pulau Tiga.
Dengan hamparan pasir putih dan desiran ombaknya yang eksotis.
Untuk turun ke daratan pulau, pengunjung hanya bisa berhenti di batas.
Sebelum berpijak di pesisir pasir laut.
Pengunjung juga dapat menikmati gugusan garang yang berdiri kokoh.
Katanya sih Pulau 3 itu lebih bagus daripada Pulau 4, Pulau 5 kayak gitu.
Sejauh ini potensi yang sudah di.
Di tempat ini disediakan gubuk peristirahatan sederhana.
Dan sejumlah permainan air yang bisa dinikmati pengunjung.